Sandiaga Uno menyerahkan sepenuhnya kepada Partai Persatuan Pembangunan tentang pencalonan dirinya sebagai cawapres maupun capres.
Sementara Wakil Ketua Umum Nasdem Ahmad Ali menilai Yeni Wahid cocok untuk mendampingi Anies dalam Pilpres mendatang.
Sandiaga Uno disambut ratusan kader Partai P3 saat berkunjung ke rumah Waketum P3, Amir Uskara di Sungguminasa, Kabupaten Gowa, Sulawesi Selatan pada Rabu.
Di sela kunjungan ini, Sandiaga Uno menyinggung tentang pemilihan presiden dan wakil presiden mendatang.
Pencalonan terhadap dirinya diserahkan sepenuhnya kepada hasil keputusan partai.
Pimpinan partai politik akan menentukan pasangan capres dan cawapres.
Siapa pun nanti yang dipilih harus siap. Siap dipilih, siap tidak belum dipilih, kita harus berikan yang terbaik.
Wakil Ketua Umum Partai Nasdem Ahmad Ali membeberkan Putri Presiden keempat Republik Indonesia.
Abdurrahman Wahid yaitu Yeni Wahid untuk menjadi cawapres Anies Baswedan.
Menurut Ahmad Ali, sosok Yenny Wahid cocok untuk mendampingi Anies dalam Pilpres 2024 mendatang.
Punya pemikiran yang sangat plural, mewarisi pikiran-pikiran seorang Gus Durian yang selama ini menjadi karakter daripada Mbak Yeni.
Nah, kalau saya, Mas Anies ini kan selalu dipersonifikasi sebagai orang kanan.
Dengan Mbak Yeni, ini kan akan sangat, sangat saling melengkapi.
Partai Nasdem dan Koalisi Perubahan sepakat memberikan wewenang kepada Anies Baswedan untuk memilih siapa sosok yang akan mendampinginya.
Nasdem masih menunggu kapan waktu yang tepat untuk Anies mendeklarasikan nama tersebut.
Tim Liputan CNN Indonesia.